Kita yang bisa ambil pelajarannya adalah masalah hal-hal sepele yang bisa membuat sesuatu makin besar.
Seperti yang satu ini nih, seorang pria menyerang penumpang Transjakarta secara tiba-tiba di halte BKN Cawang, Jakarta Timur pada Kamis kemarin.
Akibat kejadian tersebut, korban menderita luka tusuk di bagian paha dan dibawa ke rumah sakit.
Penusukan penumpang Transjakarta yang sedang menunggu bus di halte BKN Cawang, Jakarta Timur terjadi Kamis siang.
Korban yang baru saja tiba di halte langsung duduk dan dihampiri pelaku yang juga baru turun.
Pelaku merasa dihina oleh korban yang mengangkat kaki saat duduk di samping pelaku.
Pelaku yang berniat memberi pelajaran kepada korban pun menusuk korban sebanyak 3 kali dengan sebilah badik yang dibawanya.
Lalu marah, tapi saya pendam, saya tahan. Jadi saya bilang ini harus saya kasih pelajaran sedikit gitu.
Kalau memang saya berhadapan dengan hukum, apa boleh buat? Karena demi harga diri saya, karena saya manusia.
Petugas halte bus Transjakarta dan polisi yang mengetahui hal tersebut langsung menangkap pelaku serta memberi pertolongan pertama kepada korban yang terluka di bagian paha sebelah kiri.
Begitu dia duduk di sampingnya, dia ngangkat kaki sebelah kanan, di sebelahnya dia.
Terus begitu mengangkat kaki itu dia merasa sudah sangat terhina sekali.
Semacam ada apa ya, ada.
Bisikan atau apa?
Ada makhluk yang membisikkan dia bahwa.
Orang yang di samping itu sangat menghina saya itu rohnya dia menurut dia.
351. 351 kalau nanti kita apakah 351 kita juntokan undang-undang darurat, nanti kita cek nanti.
Kemudian kalau memang orang ini trauma, stres, nanti kita cek.
Dari tangan pelaku, petugas menyita barang bukti sebilah badik yang digunakan untuk menusuk korban.
Atas perbuatannya, pelaku yang kini mendekam di tahanan Polsek Kramat Jati.
Dijerat dengan pasal 351 tentang penganiayaan dengan hukuman maksimal penjara.
2 tahun 8 bulan atau denda paling banyak Rp450.000.
F. Rizal, Jakarta.